Kebakaran lahan gambut di Jalan Parit Demang Dalam, Kota Pontianak, Kalimantan Barat.
Sudah memasuki hari keempat dan belum berhasil dipadamkan.
Warga yang bermukim di sekitar lokasi lahan gambut pun sempat mengungsi.
Karena asap tebal dari kebakaran hutan lahan gambut mengepung rumah mereka pada Rabu dan Kamis kemarin.
Namun, warga kembali ke rumahnya setelah asap dari kebakaran hutan dan lahan mulai hilang.
Tertiup angin kencang pada Kamis sore kemarin.
Hingga Jumat siang, warga memilih bertahan di rumah mereka karena tak memiliki tempat untuk mengungsi.
Warga mulai mengeluhkan sakit infeksi saluran pernafasan akut atau ISPA.
Akibat terlalu lama terpapar udara yang tercemar asap dari kebakaran lahan gambut.
Seorang bayi berusia 2 bulan dan seorang nenek yang berusia 80 tahun yang menderita lumpuh.
Terpaksa berdiam diri di dalam kamar meski asap dan partikel-partikel debu.
Dari kebakaran hutan dan lahan mulai masuk ke dalam rumah.
Lokasi rumah ini sangat dekat dengan sumber titik api kebakaran lahan gambut.
Yang mulai membara sejak Selasa lalu. Awalnya kan dia kayak.
Malamnya itu mulai keluar asap, api. Jadi kita punya inisiatif menghubungi Bapak Babinsa. Dengan kita informasikan di sini udah kayak udah mulai mau mulai membesarlah apinya. Terus kita juga kasih tahu ke Pak RT-nya. Nah, Pak RT-nya datang malam itu.
Tapi ke kelompok yang ini kan besok pagi.
Setelah kita kasih informasi malamnya, besok paginya datang.
Dengan bawa-bawa itulah damkar apa segala kan.
Jadi kemarin yang mulai besarnya kemarin siang.
Siang sampai sore itu sampai dari belakang sampai ke depan nih maju apinya.
Kena angin kan, tiup-tiup angin.
Masuk kuat sampai ke dalam rumah.
Asapnya karena kita punya anak bayi juga punya lansia, kita ngungsilah ke depan.
Penuh lah.
Dalam rumahnya ndak bisa.
Ngungsi ya? Ngungsi tempat kakak.
Kasihan bayang ini kan yang kecil kan, kalau yang kita ini itu ada apa-apa yang kecil.
Itu sampai ke rumah, Bu?
Sampai dalam rumah lah semuanya.
Kalau pergi rumahnya Cik Widi kan.
Apa aja di dalam?
Saya bersama anak saya ya, soalnya kan abangnya sekolah.
Terus bapaknya kerja.
Meski sudah mulai terserang sakit ISPA, warga.
Sejauh ini belum mendapatkan penanganan medis dari pemerintah kota.
Selain mengeluh kondisi udara yang mulai tercemar asap karhutla,
Warga yang berada di dekat lokasi kebakaran lahan gambut ini juga memerlukan pasokan air bersih.
Selama ini warga mengandalkan air bersih dari saluran parit di depan rumahnya.
Namun pasokan berkurang karena air parit terus disedot pemadam kebakaran.
Untuk memadamkan api di lahan gambut.
Sementara air PAM belum masuk ke lokasi pemukiman warga ini.
Adi Saputro, Pontianak, Kalimantan Barat.